Seorang perawat yang bertugas di Rumah Sakit Umum Pusat Persahabatan Jakarta Timur.
Pergi dari tempat indekosnya.
Sejak Minggu 22 Maret lalu.
Perawat tersebut memilih tidur di rumah sakit.
Karena tak tahan dengan stigma pembawa virus.
Setelah menangani pasien yang terpapar virus corona.
Direktur Rumah Sakit Persahabatan mengatakan,
Perawat RSUP Persahabatan itu merasa memiliki beban mental.
Setelah adanya anggapan negatif di lingkungan tempat tinggalnya.
Namun, pihak RSUP Persahabatan menyebut telah memiliki solusi.
Atas masalah perawat tersebut.
Dan sudah banyak yang ingin memberi bantuan bagi para perawat.
Dengan menyediakan tempat tinggal sementara.
Pihak RSUP pun menyatakan akan banyak memberi edukasi kepada masyarakat.
mengenai wabah virus corona

Dan meminta warga tidak panik agar kejadian serupa tidak terulang.
Serta mengikuti arahan dari pemerintah melakukan isolasi mandiri.
Untuk menekan penyebaran virus corona,
Sejumlah pusat perbelanjaan ditutup sementara.
Hal tersebut sudah dilakukan beberapa pusat belanja di Jakarta dan Bekasi sejak Rabu.
Sejumlah mal di Jakarta mulai ditutup sementara pada Rabu.
Langkah itu diambil sebagai respons atas aturan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Guna mewaspadai penularan virus corona.
Penutupan sementara akan berlangsung mulai 25 Maret hingga 5 April mendatang.
Sejumlah pusat belanja yang ditutup antara lain Senayan City, Plaza Senayan, dan Central Park.
Menurut Dewan Penasihat Himpunan Penyewa Pusat Perbelanjaan Indonesia atau HIPINDO,
Tutu Merahanta.
Sebagian besar tempat belanja yang ditutup tidak berhubungan dengan bahan kebutuhan pokok.
Sedangkan yang masih aktif
Adalah teman-teman tenan yang bergerak di barang kebutuhan pokok sehari-hari dan farmasi.
Sementara itu di Bekasi, Jawa Barat, sejumlah pusat belanja juga melakukan penutupan sementara.
Hanya beberapa gerai yang diperbolehkan buka, yaitu gerai makanan dan bahan pokok.
Pada Rabu siang di Mega Mall Bekasi sudah terpasang pengumuman penutupan mal hingga 8 April.
Atau selama 2 pekan.
Dalam pengumuman tersebut juga tertulis gerai yang diizinkan buka.
Makanan atau ada belanja yang lain?
Paling bahan makanan seperti gula.
Karena kan di pasaran kan gula begitu melonjak, naik drastis.
Menurut pengelola, penutupan pusat belanja ini merupakan bentuk kepatuhan.
Terhadap upaya memutus penyebaran virus corona dengan meniadakan kerumunan warga.
Tim Liputan, CNN Indonesia.